Salah satunya KBRI Seoul, Korea Selatan.
Dalam akun Instagramnya, KBRI Seoul mengunggah video.
Ansambel Warga Indonesia dan Korsel.
Menyanyikan ulang lagu Count on Me milik penyanyi Bruno Mars.
Dua negara yang merdeka di tahun yang sama ini.
Mengajak saling mendukung dalam mengatasi tantangan saat ini.
Sementara KBRI Praha, Ceko, mengunggah video sang duta besar.
Kenzi Dwi Ekaningsih menyanyikan lagu Indonesia Pusaka.
KBRI Den Haag merayakan ulang tahun ke-75 Indonesia.
Dengan bersepeda santai sejauh
kbri moscow rusia yang lomba menari poco poco dan olahraga lainnya
Lomba menari poco-poco dan olahraga lainnya.
Dan KBRI Roma, di mana diaspora di ibu kota Italia itu.
Memakai pakaian tradisional dan batik khas Indonesia.
Sementara KBRI Vatikan mengadakan upacara peringatan kemerdekaan.
Dengan cara yang sederhana, namun khidmat pada pukul 9.30 waktu Italia.
Tidak ketinggalan, KBRI Wellington, Selandia Baru.
Duta Besar Tantowi Yahya menyajikan ekspresi para diaspora.
Dalam menyambut ulang tahun kemerdekaan.
Fani Imaniar, CNN Indonesia.